Oke, pemerintah Kota Jakarta Utara terus memastikan
Dari mana asal buaya-buaya yang bermunculan di Kali Anak Ciliwung?
Penampakan buaya yang tiga di antaranya sudah tertangkap ini.
Tentu meresahkan warga.
Tapi di Australia, warga justru rela untuk berenang bersama buaya.
Bahkan ini raksasa ukurannya 5 meter.
Petugas UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Kecamatan Pademangan.
Kembali menemukan seekor buaya di Kali Anak Ciliwung.
Di Jalan Gunung Sahari, Jakarta Utara.
Dengan penemuan ini diketahui ada 3 buaya berukuran 60.
Dan 90 cm dengan jenis yang berbeda.
Pemprov DKI Jakarta akan melakukan pengecekan lebih lanjut.
Terkait penemuan sarang buaya di Kali Anak Ciliwung.
Sebelumnya, petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam DKI Jakarta.
Kembali melanjutkan pencarian dua ekor buaya.
di Kali Anak Ciliwung, Jakarta Utara, Rabu pagi.
Pencarian masih berfokus pada lokasi terakhir munculnya buaya.
Di bawah jembatan yang menghubungkan Jalan Gunung Sahari.
Dengan sebuah pusat belanja.
Petugas juga mengangkat dan memeriksa jaring yang dipasang.
Di tengah kali, tetapi sejauh ini tidak ada buaya yang tersangkut.
Upaya untuk hari ini memang dari kemarin udah perangkap jaring.
Dari sisi kanan atau sebelah kiri, tapi kita upayakan memang.
Berukuran buaya emang ini yang kami coba lihat berukuran.
80 cm.
Sekitar jam 8.30.
Tadi pagi masyarakat menemukan sekitar 1 meteran.
Itu berukuran buaya sunyulong.
Buaya beda sama yang kemarin itu, Pak.
Kalau dari jenisnya kemungkinan ada dua jenis di Kali Gunung Sari ini.
Tadi pagi berarti tampak lagi, Pak?
Masyarakat yang melihat terus lapor ke pihak kami.
Ditemukan di sekitar sini juga atau?
Di bawah ini, pas di sebelah jaring.
Pak, lagi berjemur untuk memangsa burung.
Untuk proses pencarian sendiri apakah akan diperluas areanya?
Dipersempit atau seperti apa?
Untuk saat ini mungkin kita coba untuk kita ini dulu.
Arahkan pakai jaring sementara, tapi nanti kita mungkin coba untuk
Ambil tindakan apa yang bisa untuk kita memancing keluar buaya tersebut. Memancing keluar.
Dua buaya yang telah muncul diketahui berukuran 1 meter.
Dan berjenis buaya muara, sedangkan satu lagi.
Merupakan buaya senyulong yang sangat langka karena habitatnya di wilayah Kalimantan.